Persipura Jayapura mendesak PSSI dan PT Liga Indonesia Baru.
Memberi kepastian kepada klub-klub Liga 2 tentang kelanjutan kompetisi.
Yang hingga kini belum jelas kapan bergulir lagi setelah terhenti akibat tragedi Kanjuruhan.
Menurut manajer Persipura Yan Mandenas pada Rabu 11 Januari di Jakarta,
PSSI dan PT LIB hanya berfokus pada Liga 1.
Padahal menurut dia, Liga 2 dan Liga 3 juga saling berpengaruh.
Terkait dengan sistem promosi degradasi sesuai dengan regulasi PSSI.
Manajer Persipura menambahkan penundaan Liga 2 sangat berpengaruh pada biaya operasional klub.
Dan PSSI disebut tidak merespon surat Persipura mengenai kompensasi.
Saat kompetisi berjalan kita sudah siap dan kita sudah hadir di Biak untuk bertanding. Ya.
Persipura tiba-tiba dibatalkan untuk bertanding karena kena dampak dari kejadian Malang.
Akhirnya kita harus berangkatkan semua kembali ke Jayapura lagi.
Semua biaya kita sudah keluarkan, akomodasi kita keluarkan.
Tapi sampai saat ini kita surati.
PSSI tidak ada balasan itu dari surat yang Persipura kirim.
Nah, sekarang pertanyaan saya.
Kalau Liga 2 dibatalkan atau ditunda-tunda terus, apa kompensasi?
PSSI dan PT LIB kepada kita.
Persipura hingga kini tidak meliburkan para pemainnya.
Ramai Rumakiek dan kolega masih berlatih untuk menghadapi sisa dua laga putaran pertama Liga 2.
Skuad Mutiara Hitam akan menghadapi laga tandang di markas PSBS Biak.
Dan laga kandang menjamu Persipawa Palu.